Obesitas kini sudah dianggap sebagai sumber berbagai penyakit degeneratif.
Namun bila sedang musim penghujan, rumput laut biasanya baru akan mengering setelah 1 hingga 2 pekan.
Untuk mencukupi kebutuhan hidup hanya ingin menjadi petani.